Ini dianggap sebagai sebuah terobosan untuk industri susu Tiongkok.
Akibat air hujan yang terserap oleh tanaman.
Salah satunya adalah Maria yang sudah tinggal di Semanan selama 35 tahun bersama anak dan cucunya.
Ada persoalan apa tadi banyaknya KDRT.
Tapi lebih pada bagaimana menyentuh hubungan emosional antara dirinya dengan pemilih.
Kayak lu ya, Dewa dengan Jason.
Kayaknya mau stay di sini dulu.
Selain prestasi di tingkat elit,
Dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Di Kampung Sepse, Biak Timur.
Jadi mulai Januari sampai Mei.
Saat mereka protes pada perusahaan swasta menutup jalan itu awal bulan lalu.
Kayak model-model calisthenics. Lu tapi kalau nge-gym di samping ini ya, di luar program timnas gitu sekarang kan.
Dan mereka juga nangkepnya oke, baik gitu, cepet.
Sempitnya jalan ditambah dengan aktivitas PKL yang berjualan menyebabkan akses keluar masuk ke dalam taman juga menjadi kurang lancar.
Kita tak dapat membuat hati lebih bersih.
Gue cuma di mes kan ada Coach Ahang.
Sekarang mereka udah maju, sah sah aja.
Karena kan mereka udah jadi masyarakat Indonesia ya, sama kayak kita.
Bahwa kerja cepat, kerja tuntas TNI akan meyakinkan kita.
Tapi kalau apa namanya untuk kebunnya aja kan kita juga beli dari luar.
Ya, kita kan mendengar ini gimmick politik sudah bermunculan. Kedengeran ya?
Dan menargetkan penggunaannya mulai pertengahan Agustus 2022.
Kalau soal ngeluh ya banyak yang ngeluh juga pengusaha gitu loh.
Adonan yang keluar berbentuk mie kecil dan dari sinilah penyebutan kerupuk mie kuning berasal.
Hal-hal tersebut yang sebenarnya ingin diatasi dan ingin didengar.
Para pengusaha di sini juga memperkerjakan warga sekitar sebagai karyawan.
Jadi namanya kue keranjang.
Santan pecah kan nggak apik gitu loh. Oh, gitu ya.
Bayangkan kalau ada yang kena stroke atau serangan jantung.
Dan reseptor di otak karena infeksi virus.
Kalau MK sebenarnya meminta supaya prosesnya diulang total.
Bukan wacana, itu udah berjalan.
Keluar rumah mainnya lompat tali.
Itu apa ini proyek yang sedang ditangani?
Ya itu ketemu Rui Hachimura gimana tuh di Jepang?
Padahal lulusan dokter di Indonesia itu setahun hanya 12.000.
Kita sudah terhubung dengan Vice President Public Relation PT KAI, Pak Joni Martinus, melalui sambungan telepon.
Inilah Kampung Sate Desa Sekip.
Apa, mungkin untuk next-nya di
Nah, sekarang saya sudah berada di jalur Tengkorak yang tadi dikatakan oleh Mas Alfred, salah satunya adalah ini di jalur Tendean.
Kalau secara apa namanya wilayah besar itu kita sebut sebagai wilayah aglomerasi ya.
Mudah-mudahan ini semua bisa ada ini. Saya tidak bisa, Tapi what is the worst case scenario yang karena ini saya tidak bisa mungkin.
Nah, sebenarnya warga dilarang meninggalkan rumah kecuali untuk perawatan medis darurat.
Keterhubungan antara satu media, satu platform dengan media lainnya.
Pengukuran dan pengencangan menjadi tahapan lanjut pembuatan kain tenun.
Sekarang itu rata-rata 12 jam.
Dan kesepakatan ini menjadi pedoman bagi empat negara ini untuk menetapkan awal bulan Komariah.
Jadi pemain seleksi untuk area streetball itu kurang.
Maka memang perlu diidentifikasikan.
Kita mendengar bahwa pintu akan dibuka untuk memulai evakuasi.
Justru melambat karena memang harga naik, kemudian juga pasti akan ada penyesuaian dari hulu ke hilir.
Tapi itulah tugas kita semua, mudah-mudahan diperbanyak.
Apa keistimewaannya sehingga harus di tempat yang sama lagi?
Pada tahapan tertentu ketika kejadian KDRT ini sudah berulang berkali-kali.
Dua jenis perawatan bisa dilakukan bersamaan namun pada area berbeda.
PBB mencatat hingga kini sekitar 117 ribu warga sipil berlindung.
Nah, kalau di Tiongkok ketika perayaan Imlek kan biasanya masyarakatnya melakukan perjalanan.
Atau setara sekitar 300 kilo.
Akan tetapi, ketika gunung api erupsi, manusia harus memberikan ruang dan waktunya untuk kemudian menyingkir sementara.
Kita akan tuangkan adonan keringnya ini.
Terus terang sih merek impor, Mas.
Contohnya seperti membayar cicilan, makan minum, sewa rumah ataupun juga kos, dan juga transportasi.
Walau menjadi minoritas di dusun yang mayoritas umat Islam,
Di lain pihak, Masyarakat Penanggulangan Bencana Indonesia MPBI.
Tidak begitu jauh untuk Anda misalnya jalan pagi ke tempat ini.
Mayoritas jemaah calon haji datang ke stand ini karena tali tas yang kurang layak atau bahkan sudah putus.
Belum berpengalaman. Satu-satunya stadion.
Terus juga kadang-kadang banyak pedagang kaki limanya ataupun ojek online yang parkir di sini gitu.
Dan hukumnya, yang adalah.
Karena ini makhluk ini luar biasa besarnya.
Makanya kita bisa tukar pendapat dengan universitas yang ada di Israel.
Tak hanya wisata bawah laut saja, ada pula tempat wisata lain di daratan yang bisa dikunjungi.
Melakukan pengawasan terhadap penyiaran televisi dan radio.
Pengorbanannya ya, Dila, mau nggak mau ya.
Ketika capresnya Mas Ganjar memberi.
Seperti sungai yang mengalir.

Yang meningkatkan potensi gelombang pasang laut dan menyebabkan banjir rob.
Angkatannya Indra Budianto sama Erik Sebayang.
Lakers itu nggak mau ngambil DeMar DeRozan aja yang.
Untuk mengatasi berbagai masalah pada kantung mata, kita dapat menggunakan krim mata yang mengandung vitamin C dan E.
Rio Abadi, Himawan Amri, Jakarta.
Proses perhimpunan anak-anak dengan cara yang tidak tepat atau tidak baik.
Setiap hektare tebu biasanya menghasilkan 70 sampai 100 ton batang tebu yang memiliki tinggi sekitar 2 sampai 3 meter.
Mungkin kalau 5 kg sekitar ya 150 ribu lah.
Kementerian Kesehatan membuka peluang produk PCR kumur Biosaliva.
Minto Suwito Siam mulai terkenal karena perannya sebagai Simbok.
Paling sebulan lah gitu untuk memulihkan itu gitu.
Karena tidak lama, nggak lama setelah deklarasi.
Mei sendiri ketertarikan untuk menjadi bagian dari Yayasan Konservasi Indonesia ini.
Ayo deh diarak, diarak deh gitu ya. Iya.
Daging-daging yang berkuah, yang asap-asapnya keluar, yang enak-enak. Ayo wis, kita jadi orang kuat.
Lalu bagaimana proyeksi penampilan para atlet di ajang-ajang tersebut?
Kenapa para menteri tidak bisa mengkomunikasikan dengan baik sehingga terjadi keributan begitu di bawah?